Terhimpit ekonomi, bapak satu anak di Surabaya nekat melakukan perampokan terhadap sopir taksi online.
Pelaku melancarkan aksinya dengan cara menyetrum korban menggunakan alat kejut listrik.
Beginilah cara GN, warga Kalijudan Surabaya merampok Yakut Azari.
Warga Jambangan Surabaya, seorang sopir taksi online pada Jumat dini hari di kawasan Babatan Mulyorejo, Surabaya.
GN mendekap korban dari belakang, kemudian menyetrum leher korban menggunakan senjata kejut listrik.
Peristiwa bermula saat korban menerima order taksi melalui aplikasi online.
Untuk menjemput pelaku di kawasan Keputih Permai Tropodo dan mengantarnya ke kawasan Kalijudan.
Sebelum sampai di tujuan, pelaku meminta berhenti di ATM untuk mengambil uang.
Setelah itu, saat mobil mulai melaju, pelaku langsung mendekap korban dan menembakkan stun gun.
Atau senjata kejut listrik.
Ke leher korban hingga korban kejang dan lemas.
Namun korban berhasil keluar dari mobil dan menyelamatkan diri.
Pelaku pun langsung mengambil alih kemudi dan membawa lari mobil.
Tersangka ini pesan taksi online GoCar.
Setelah diantar mau mencapai ke tujuan, kemudian tersangka pura-pura turun ke ATM dulu.
Setelah ATM, pas mendekat mau tujuan, sopir di.
Sekap dari belakang, kemudian ditodongkan dengan senjata kejut.
Pelaku rencananya akan membawa mobil curiannya ke pemesan di Pangandaran, Jawa Barat.
Namun pelaku merasa takut dan memilih meninggalkan mobil di Jalan Raya Peterongan, Jombang.
Mendapat laporan dari korban, tim anti bandit.
Satreskrim Polrestabes Surabaya langsung melakukan pengejaran dan berhasil menangkap pelaku.
Jam pasca peristiwa terjadi di rumah kos pelaku di Sukodono, Sidoarjo.
Akibat perbuatannya, pelaku dijerat pasal tentang pencurian dengan kekerasan dengan ancaman hukuman 9 tahun penjara.